Tidak pernah jera, mungkin inilah kalimat yang menggambarkan maraknya pelanggaran lalu lintas di ibu kota Jakarta.
Senin pagi, puluhan pengendara sepeda motor nekat melintasi jalur bus Transjakarta di Jalan Jatinegara Barat, Jakarta Timur.
Ketika mengetahui polisi menggelar razia di jalur Transjakarta, mereka panik, memutar arah kendaraan, dan melawan arus.
Mereka mengabaikan keselamatan diri dan orang lain.
Dari hasil penindakan di jalur bus Transjakarta, polisi menemukan pengendara sengaja melintasi jalur bus Transjakarta untuk menghindari kemacetan.
Tidak hanya motor, sejumlah pengendara mobil juga diberikan sanksi tilang.
Berbagai alasan dikemukakan warga yang melintasi jalur Transjakarta, mulai dari terburu-buru pergi ke tempat tujuan, tidak tahu, hingga jalur tidak diberikan rambu khusus.
Akibat ulah pengendara, laju bus Transjakarta sempat terhenti.
Saya izin, saya mau ke bengkel, boleh nggak?
Aja. Saya nggak tahu, saya nggak nyetir lewat depan loh. Saya nggak madep depan.
Nih, nanti tadi ada yang lewat.
Ya kita nggak bisa nindak tentara, itu undang-undang militer, Mas.
Juga undang-undang.

oh ditilang juga dep
Kan biar adil ya Pak.
Saya mau
Asalkan memang tadi yang lewat Lu lihat tuh, ditilang nggak tuh? Ditilang nggak? Satpam.
Ya, warna-warna coklat. Jangan pakai topi.
Sono ke sini.
Kadang.
Komandan loh.
Di lokasi lain, mengaku akan menjemput komandan, seorang pria berseragam anggota keamanan dihentikan polisi dalam razia di Jalan KS Tubun, Tanah Abang, Jakarta Pusat, Senin pagi.
Oleh polisi, pria ini diminta menghubungi komandannya.
Lain lagi dengan pria ini, berdalih sering melintasi Jalan KS Tubun Tanah Abang, Jakarta Pusat dengan sepeda motor tanpa mengenakan helm.
Seorang warga menanyakan surat tugas kepolisian yang menggelar razia.
Ia berdalih lokasi ini bukan jalan utama sehingga tidak perlu menggunakan helm.
Selain tidak menggunakan helm, ia juga tidak dapat menunjukkan surat kendaraan.

Dengan surat kendaraan.